Ganteng banget gitu.
Cowok yang ganteng tadi tuh pasti saingan suami kamu ya?
Cewek-cewek go internasional kayak Neneng.
Buktinya yang nyamperin aja.
Elsa pasti senang sekali ketemu kamu.
Terima kasih ya, No.
Saya pamit dulu ya.
Pak Chandra, Bu Chandra.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini ada tangganya naik ke atas ya.
Ya. Kanan. Pelan-pelan ini, sayang. Nah, ini ada tangga. Oke. Ya, hati-hati ya.
Ternyata ada tempat.
Untung mama masih ingat nih.
Apa itu, Ma?
Denny siapa, Ma?
Orang yang mau merekrut.
Menyelidiki soal Jessica.
Nggak tahu. Cuman hasil.
Dennis nggak menemukan apa-apa soal Jessica.
Gak ada yang mencurigakan.
Baik-baik aja, Jessica.
Ini dia nendang.
Gak tau aktif banget sekarang.
Yaudah kalau gitu yuk.
Kita keluar aja, kamu istirahat.
Ntar kalau mama tahu.
Kamu capek-capek bisa dimarahin sama Al.
Hey.
Eh, Sa, Neneng bilangin ya.
Lain kali kalau dikasih barang sama orang itu jangan dibuang-buang.
Pak Mali, Bu Mali, semua Mali tahu.
Apalagi yang ngasih cowoknya ganteng banget gitu.
Cowok yang ganteng tadi tuh pasti saingan suami kamu ya?
Cewek-cewek go internasional kayak Neneng.
Buktinya yang nyamperin aja opa-opa dari Korea.
Iya kan?
Satu-satunya laki-laki yang saya cinta itu cuma Nino.
Tapi kan kalau dia jadi nikah sama Elsa.
Kan dia jadi suaminya Elsa juga.
Kalau gitu nanti kalau misalkan dia ke sini lagi.
Kenalin ke Neneng aja, kasih ke Neneng aja ya.
Soalnya Neneng kan barusan pulang.
Pilot pesawat tempur.
Abisnya dia tempur mulu gak pulang-pulang.
Ya udah tuh, Sa.
Nanti kalau orang itu datang lagi.
Kamu jangan langsung usir aja.
Kan kasian nanti Neneng gak bisa kenalan.
Biar Neng kenalan dulu ya.
Iya ya.
Ricky baik juga sih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini saya lagi menuju ke Jakarta dari Bandung.
Coba kamu tolong urus dulu kasirnya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada yang datang jenguk Mbak Elsa.
Mbak Elsa pasti seneng banget.
Soalnya yang datang jengukin Mbak Elsa.
Suaminya Mbak Elsa.
Nino dateng kan?
Yaudah yuk saya kenalin kamu.
Sama suami saya. Yuk.
Selamat siang, Pak, Bu.
Mohon maaf agak menunggu.
Karena perawatnya sedang menjemput Bu Elsa.
Saya permisi dulu ya.
Mari Pak, langsung ke kamarnya Jessica saja ya Pak.
Karena di ruang kunjungan.
Sedang ada tamu juga, takutnya Jessica.
Tidak nyaman. Oke, baik. Mari, Pak.
Pak.
Nanti kalau saya udah nggak di sini lagi.
Kita tetap kabar-kabaran kan?
Kan sampai kapan pun kita tetap bersahabat, ya kan?